Kini kita bergeser nih ke informasi lain yang juga sedang menjadi sorotan.
Di mana menanggapi pelaksanaan uji coba sistem ganjil genap.
Yang diperluas menjadi 25 ruas jalan di kawasan DKI Jakarta.
Sejumlah pengendara taksi online berunjuk rasa menuntut agar dibebaskan dari kebijakan tersebut.
Ya, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan akan menampung seluruh permintaan.
Dan juga aspirasi warga termasuk pengendara taksi online.
Namun kepentingan publik tetap diprioritaskan dalam mengambil keputusan.
Puluhan pengemudi taksi online menggelar unjuk rasa di depan Balai Kota Jakarta.
Memprotes kebijakan perluasan aturan ganjil genap.
Para pengemudi menilai kebijakan Gubernur DKI Anies Baswedan.
Yang bertujuan mengatasi polusi udara tersebut diskriminatif.
Mereka menyatakan pada dasarnya tidak menolak aturan ganjil genap.
Tetapi meminta pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Membebaskan pengemudi taksi online dari kebijakan tersebut.
Kita minta driver online itu dibebaskan dari ganjil genap.
Karena kita juga angkutan umum.
Kalau taksi plat kuning dibebaskan, kenapa kami tidak?
Anies mengatakan akan mempertimbangkan aspirasi dan permintaan warga.
Mengenai perluasan aturan ganjil genap.
Tetapi akan mengutamakan kepentingan publik.
Menanggapi perluasan aturan ganjil genap ini,
Dinas Perhubungan DKI Jakarta akan mengeluarkan hasil evaluasi pemantauan.
Selama uji coba sistem ganjil genap yang kini sedang berlangsung.
Nantinya akan diketahui perubahan kecepatan dan kepadatan lalu lintas.
Serta kondisi kualitas udara.
Itu bagian dari evaluasi.
Termasuk juga untuk mereview aspirasi-aspirasi yang berkembang.
Maupun aspirasi-aspirasi warga yang kawasannya masuk di dalam arena.
Yang diterapkan kebijakan ganjil genap.
Nanti dari situ kita akan finalisasi.
Semua permintaan dipertimbangkan.
Tapi apakah dipenuhi atau tidak, kita memikirkan kepentingan publik.
Uji coba perluasan aturan ganjil genap dilakukan sejak 12 Agustus lalu.
Aturan yang awalnya diterapkan di 9 ruas jalan itu
Kini diperluas menjadi 25 ruas jalan dengan penambahan 16 ruas jalan baru.
Perluasan rute dibarengi dengan penambahan durasi waktu.
Dari semula pukul 6.00 hingga 10.00 waktu Indonesia Barat.
Dan pukul 16.00 hingga 20.
Kini menjadi pukul 6.00 hingga 10.
Dan pukul 16.00 hingga 21.00 waktu Indonesia Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.